Mending pergi aja.
Kok aneh ya?
Sepertinya Aldebaran tidak mau kalau saya tahu di mana panti asuhannya Reina.
Kasian hidungnya nanti.
Kamu tahu nggak?
Panti asuhan tempatnya Rena dulu.
Kebetulan Kiki kurang tahu, Mas.
Yaudah, kalau gitu makasih.
Kamu gak usah nganterin, biar saya balik sendiri aja.
Ternyata bener ya dugaan aku.
Kamu ada di sini.
Kamu tuh gak pernah berhenti meduliin Mbak Andin.
Kamu tuh selalu mikirin dia.
Gak pernah mikirin perasaan aku.
Aku gak ngerti sama kamu.
Kamu keterlaluan, Nino.
Kamu gak bener-bener serius minta maaf sama aku.
Aku mau nanya sama kamu deh.
Kenapa kamu gak ngasih tahu ke Mas Nino soal panti asuhnya Rena?
Padahal kan bagus, Mas, kalau kamu kasih tahu dia bisa jelasin ke ibu panti.
Gak perlu lah.
Selama masih ada Elsa di dekat Nino.
Mereka tuh cuma bisa buat masalah.
Udah sana siap-siap kita berangkat.
Udah sana siap-siap.
Ya udah, aku ambil tas dulu ya.
Pagi, Pak. Bu.
Kamu kok di sini, Ren?
Ini Pak, saya bawakan beberapa berkas penting yang harus Bapak tanda tangani.
Kamu hari ini anterin saya mandin ya. Kita ke restoran dulu, habis itu ke Mutiara Bunda.
Nanti biar saya cek di mobilnya.
Gimana caranya ya, gue dapetin hak asuh Rena balik lagi dari panti asuhan?
Ya Allah, berikan jalan kepada kami agar kami bisa membawa Rena kembali ke pelukan kami, ya Allah.
Udah Al, fokus. Lo harus lanjut kerja.
Ya nggak apa-apa lah, Mas. Aku cuma suka aja ngeliatin kamu.
Kamunya keren sih. Kamu kayak bos gitu, Mas. Bos-bos di drama Korea.
Dan sekarang saya lagi kerja, jadi tolong jangan ganggu saya.
Masa istrinya cuma ngeliatin aja dimarahin sih.
Apaan sih Andin? Pakai merem-merem segala.
Kalau bawa mobil itu yang benar.
Maaf Pak, kita jalan lagi ya Pak.
Sakit apa sih, Mas? Cuma kepentok kepala istrinya doang masa sakit?
Oh ya Mas, kita itu harus benar-benar dapetin hak asuh adopsi Reina sih, Mas.
Kalau enggak, bisa hari ini, besok, atau seterusnya.
Ntar kita berdua tidur gak ada pembatasnya loh.
Bisa diem gak?
Iya juga. Malam ini kan nggak ada Rena.
Jangan sampai kebawa baper lagi sama Andin.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Kenapa sih selalu aja salah paham?
Padahal aku ke sana gak ada niatan sedikit pun buat deketin Andin.
Aku kan cuma pengen bantuin Andin sama Al buat dapetin hak asuhnya Rena.
aku juga pengen bantuin dia

Bye.

Sah, udah dong, Sah.
Jangan salah paham terus kayak begini dong.
Aku ke sana itu gak ada niatan buat ketemu dengan Andin.
Aku ke sana buat ketemu dengan Al.
Paham terus kayak begini dong. Aku ke sana itu nggak ada niat.
Niatan buat ketemu dengan Andin. Aku ke sana buat ketemu dengan.
Kamu pikir aku bodoh?
Kamu pikir aku bodoh?
Aku muak sama kamu.
Apa?
Apaan sih ini? Terus-terus aja salah paham.
Tapi juga nggak bisa dibiarin kayak begini.
Aku harus cari Elsa. Daripada nanti masalahnya jadi panjang.
Mau sampai kapan aku nangis-nangis dan tersakitin karena kamu, Nino?
Padahal kita udah kehilangan anak kita.
Tapi kenapa? Kenapa kamu gak berubah?
Kamu mending pergi aja.
Gak usah minta maaf sama aku.
Percuma minta maaf kalau kamu masih ngulangin lagi.
Jadi benar, Andin bilang kalau kamu ada di mall ini.
Ngapain Bapak ke sini?
Bukannya waktu itu saya udah transfer ke Bapak.
DP sama penaltinya.
Saya tahu. Kamu pasti marah kan sama saya.
Karena waktu itu saya nggak menepati janji saya soal tidak jadinya pembayaran uang penalti.
Saya sungguh-sungguh minta maaf, Elsa, atas kejadian waktu itu.
Seperti dugaan aku.
Elsa ada di sini.